Terdakwa kasus pembunuhan terhadap Wayan Mirna Salihin, Jessica Kumala Wongso menghadapi sidang vonis hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Tidak ada persiapan khusus dari keluarga Mirna dalam menghadapi sidang vonis.
Ditemui di kediamannya, Darmawan Salihin hari Rabu kemarin menyatakan keluarganya akan hadir.
Darmawan yakin majelis hakim akan menjatuhkan hukuman berat pada Jessica.
Sementara mengenai pernyataan Jessica di sidang 20 Oktober lalu yang menyebut dalang dari pembunuhan Mirna adalah Arief Sumarko, suami Mirna.
Darmawan menganggapnya sebagai upaya membentuk opini publik dari kubu terdakwa. Ya itu dulu dong, orang udah lihat kan. Kalau memangnya Arif, sorry aja Arif mati sama saya, pasti. Anak saya kalau dikawin dibunuh kan gila itu si Arif. Gitu loh. Saya nggak menuduh Jessica, nggak menuduh Arif. Pertamanya kan.